Kita beralih ke kabar jalan rusak.
Banyaknya jalan rusak di sejumlah wilayah.
Membuat Wakil Gubernur Jawa Timur.
Lakukan sidak di Jalan Transnasional Surabaya Gresik.
Di Jalan Kalianak, Surabaya.
Jalan ini terpaksa hanya ditambal sulam.
Karena tak ada dana dan menunggu proses lelang.
Kerusakan jalan juga terjadi di jalan transnasional di wilayah Jombang.
Di sejumlah titik jalur tengkorak ini.
Nampak lubang menganga berdiameter hingga 1 meter.
Dengan kedalaman hingga 10 cm.
Wakil Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf Rabu siang.
Gelar sidak di Jalan Transnasional.
Yang rusak parah di Kali Anak, Surabaya.
Di jalan sepanjang 2,6 km ini.
Lubang dengan diameter antara 30 hingga 50 cm.
Dan kedalaman beragam hampir merata.
Meski awal tahun 2016 lalu sudah dilakukan pengaspalan jalan.
Namun tidak bertahan lama.
Selain faktor dilalui kendaraan bertonase besar.
Jalan rusak ini juga disebabkan oleh banjir.
Akibat drainase yang mampet.
Dan banjir air laut pasang atau rob.
Sementara rencana perbaikan jalan nasional secara bertahap.
Terkendala dengan anggaran dana yang belum ada.
Selain itu, juga menunggu proses lelang perbaikan jalan.
Akibatnya, perbaikan jalan yang bisa dilakukan oleh
Petugas Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional.
Jawa Timur sebatas tambal sulam.
Banyak lubang-lubang secara sporadis.
Dan di antaranya itu ada yang serius.
Seperti di daerah sini nih ya.
Itu tidak ada dana.
Karena nunggu kontraktor pemenang dulu.
Kontraktor pemenangnya itu baru akhir Februari lah.
Paling cepat bekerja.
Kerusakan jalan transnasional juga terjadi.
Di jalur Jombang Madiun.
Wilayah Kecamatan Mojo Agung.
Hingga Kecamatan Bandar Kedung Mulyo.
Sepanjang 30 km.
Sejumlah jalan tampak berlubang dan rusak.
Di hampir seluruh badan jalan.
Akibatnya para pengguna jalan roda 4 maupun roda 2.
Kerusakan yang sama juga terjadi.
Di ruas Jalan Gatot Subroto, Jombang.
Di sepanjang jalur ini ditemukan lubang menganga.
Dengan diameter 50 cm hingga 1 meter.
Dan kedalaman 5 hingga 10 cm.
Di sejumlah titik jalan.
Hingga sering akibatkan kecelakaan lalu lintas.
Ya, kemarin malam ada jatuh sampai dari celat dari sana.
Jeglong yang ini lubangnya besar itu.
Untuk keseluruhan jalan nasional.
Yang ada di Jawa Timur.
Sepanjang 2.300 km.
Pemerintah pusat telah anggarkan perbaikan jalan.
Sebesar 1,3 triliun rupiah.